Untuk mengimbangi kenaikan harga avtur bahan bakar pesawat.
Dikutip dari detik.com, kebijakan tersebut masih dikaji oleh Kementerian Perhubungan.
Hal ini dilakukan agar industri pesawat terbang tidak merugi.
Dan gulung tikar di tengah kenaikan harga avtur dan merespon melemahnya nilai tukar rupiah.